Saat tiba di Bandara Ngurah Rai Bali pada Sabtu petang, Raja Arab Saudi Salman bin Abdulaziz Al Saud mendapat sambutan dari para pejabat dan juga tokoh agama setempat.
Salah satunya seorang pemuka agama Katolik, Romo Evensius Dewantoro Bolidaton.
Bahkan sang raja dibuat tertegun karena Romo Evensius menyapanya dengan bahasa Arab.
Tari pendet yang dibawakan sejumlah penari menyambut kedatangan Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali, Sabtu petang 4 Maret.
Bukan hanya penari pendet dan pejabat tinggi Bali, para pemuka agama juga hadir menyambut kedatangan Raja Salman.
Namun ada yang berbeda. Seorang pastor mengucapkan selamat datang dalam bahasa Arab.
Telah membuat Raja Salman tertegun karena kefasihannya berbahasa Arab.
Romo Venus memang fasih menggunakan bahasa Arab dan lancar menulis huruf Arab.
Ucapan Kulus Sanat wa Anta Toyib ini sejatinya akan ia sampaikan juga kepada Raja Salman jika mendapat kesempatan berbincang lebih lama.
Arti kalimat tersebut, selamat berbahagia sepanjang tahun.
Tidak ada maksud apa-apa, tapi ya spontan tumbuh.
Karena saya tahu ini ungkapan atau salam yang umum.
Salam ya Om, ahlan wa sahlan.
Saya akan mengucapkan kulu sanat wa anta taib.
Artinya ya selamat berbahagia sepanjang tahun.
Romo Venus fasih berbahasa Arab karena pernah menimba ilmu tentang keislaman di salah satu perguruan tinggi di Mesir selama setahun.
Ia berharap kedatangan Raja Salman ke Bali bisa berdampak baik.
Bagi keragaman umat di Bali yang sudah menjalani hidup dengan sangat harmonis.
Desi Nugrani, CNN Indonesia.
Dan kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Romo Evensius Dewantoro Bolidaton yang ikut menyambut kedatangan Raja Salman di Bali kemarin.
Baik, Romo, ini menjadi menarik karena Romo Evensius ternyata ikut menyambut Raja Salman bersama dengan para pejabat lain.
Tapi juga ikut menyapa dengan bahasa Arab.
Ketika Romo menyapa Raja Salman, kami ingin tahu apa ekspresi dan juga tanggapan dari Raja Salman.
Saat saya mengucapkan selamat datang, ahlan wa sahlan ya Malik.
Raja tersenyum dan tertegun sejenak melihat saya.
Kemudian dia menyentuh jubah saya.
Lalu.
Sambil berjalan ke teman di sebelah, dia mengucapkan dalam bahasa Arab ya.
Kalau saya lihat dari mimik gerak mulutnya itu sepertinya mengatakan ini Katolik.
Lalu saya menjawab, ya, na'am.
Itu yang saya sempat sampaikan kepada Raja.
Romo, ini kan Anda mencoba.
Untuk menyapa raja dengan bahasa Arab begitu ya.
Apakah memang ini spontanitas kah atau memang sudah Romo siapkan terlebih dahulu sebenarnya?
Spontanitas yang saya pikir, tentu saya pikirkan sebelum itu juga.
Dan pada saat datang pun saya mengalir saja ucapan itu.
Karena sebagai tamu yang dimuliakan kedatangannya, saya menyampaikan ucapan itu.
Sebagai tuan rumah yang menyambut dia.
Romo, menjadi menarik karena ternyata ada pemuka agama Katolik yang bisa berbahasa Arab.
Anda termasuk di antaranya begitu hingga ikut menyambut Raja Salman.
Sebenarnya kalau kita boleh tahu Romo, seperti apa?
Akhirnya Romo ini bisa fasih, bisa menggunakan bahasa Arab.
Apakah pernah belajar sebelumnya atau seperti apa?
Ya, saya pernah dikirim studi Islamologi oleh Bapak Uskup Keuskupan Denpasar.
Makassar waktu itu.
Untuk belajar di Pontifical, yaitu institut yang bergerak untuk studi-studi Islam di Roma.
Tetapi untuk bisa studi Islamologi di Roma, kami harus mengambil 1 tahun studi bahasa Arab dan juga Islamic Studies di Kairo.
Tepatnya di Zamalek.
Di seberang Sungai Nil.
Saya ingin tahu kemudian apa kesan Romo sendiri secara pribadi sebagai pemuka agama Katolik terhadap kedatangan Raja Salman.
Dan apa maknanya dari kedatangan Raja Salman ini ke Indonesia dalam perspektif toleransi di tanah air kita?
Saya datang ke bandara bersama dalam rombongan Forum Kerukunan Umat Beragama Provinsi Bali.
Kami enam majelis bersama dengan Ketua FKUB.
Dan saya sendiri merasakan kedatangan raja ini membawa angin segar tentang keislaman yang dia hayati dan dia anut.
Dari senyum dan sapaannya itu saya merasakan inilah Islam yang mau dia wartakan, dia sampaikan kepada dunia.
Islam yang menyapa, menyambut semua orang sekalipun.
Berbeda. Di wajah keislaman yang dia bawa.
dan saya sendiri merasakan kedatangan raja ini membawa angin segar tentang keislaman yang dihayati dan dialut

Memang ada perspektif lain begitu ya dari kedatangan Raja Salman ini selain memang ada kepentingan negara Arab Saudi sendiri.
Terakhir, kami ingin dengar bagaimana kemudian Romo Evensius ini bisa berbicara dalam bahasa Arab, mungkin bisa sampaikan apa pun terkait dengan kedatangan Raja mungkin atau pesan pribadi dari Romo Evensius, tapi dengan menggunakan bahasa Arab, Romo.
Sadidan. Itu apa artinya, Romo? Yang artinya semoga sepanjang tahun raja diberi
Kebahagiaan dan saya mencintai, saya sungguh-sungguh mencintaimu.
Baik, jadi ada pesan di mana memang toleransi sangat diagungkan begitu ya di Indonesia dengan kedatangan dari Raja Salman ini dan juga disambut oleh pemuka agama, seluruh agama yang ada di Indonesia khususnya yang ada di Bali.
Oke, baik, terima kasih Romo Evensius Dewantoro Boli Daton sudah bersama dengan kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat hari Minggu.